Bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Setelah tadi kita membahas berlian Sidrap ini Putri yang masih diteliti kira-kira asli apa enggak.
Saya akan mengajak Anda untuk jalan-jalan ke Amerika Serikat.
Ini untuk melihat berlian yang sudah pasti asli.
Dia itu belinya di New York.
Ada sebuah berlian 9,54 karat milik mendiang artis Shirley Temple.
Yang gagal terjual dalam pelelangan yang dilakukan oleh Balai Lelang Sotheby di New York, Amerika Serikat.
Dan belum diketahui mengapa cincin berlian yang mempunyai kualitas yang sangat baik itu ternyata tidak laku.
Awalnya, Balai Lelang Sotheby's memperkirakan berlian milik legenda artis anak-anak Hollywood itu akan laku di kisaran harga 35 juta dolar Amerika atau sekitar 455 miliar rupiah.
Lelang dibuka di angka 19 juta dolar, sekitar 247 miliar rupiah.
Namun hingga lelang ditutup pada Selasa malam,
Harga cincin itu hanya bertahan.
Di angka 22 juta dolar Amerika atau sekitar 286 miliar rupiah. Apa
Juta juga udah besar buat kita ya Putri.
Dan apakah ini ternyata ada ini ya, tapi memang angka krisis itu ekonomi?
Betul, angka itu memang jauh di bawah harga yang diharapkan sebenarnya oleh Balai Lelang.
Karena cincin berlian milik Shirley Temple ini adalah sebuah berlian biru.
Cincin itu adalah hadiah ulang tahun yang diberikan ayah Shirley.
Ketika artis itu berusia 12 tahun.
Pada tahun 1940 ini harus diadu dengan Berlian Sidrap nih kayaknya.